Meski dalam proses penyembuhan, Novel Baswedan terus memantau pengungkapan kasus yang menimpa dirinya.
Novel khawatir pelaporan Aris Budiman dan juga pelaporan-pelaporan lain atas dirinya.
Justru hanya sebagai pengalihan isu dari kasus penyiraman air keras terhadap Novel Baswedan.
Lebih dari 4 bulan penyelidikan kasus penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan belum juga terungkap.
Novel menyampaikan bahwa lambatnya pengungkapan kasus yang menimpa dirinya karena ada keterlibatan kalangan internal Polri.
Dalam wawancara eksklusif Time pada 10 Juni 2017, Novel membeberkan bahwa seorang jenderal polisi terlibat kasus yang menimpa dirinya.
Ketika menanti terungkapnya pelaku penyiraman terhadap dirinya, nama Novel justru disebut oleh Brigjen Polisi Aris Budiman saat di ruang Pansus Hak Angket KPK.
Dalam ruang rapat, Aris membeberkan informasi internal KPK dan menyebut.
Novel adalah orang yang mampu mempengaruhi pimpinan KPK.
Direktur Penyidikan KPK Brigjen Polisi Aris Budiman datang sendiri ke ruang rapat Pansus Hak Angket KPK meski dilarang oleh pemimpin KPK.
Selain itu, Aris juga telah melaporkan Novel Baswedan ke polisi.
Terkait surel Novel yang memprotes pengangkatan seorang penyidik baru di KPK, Aris merasa surel ini telah mencemarkan nama baiknya.
Menanggapi laporan dan kehadiran Aris Budiman di Pansus Hak Angket KPK,
Wakapolri meminta agar kedatangan Haris tidak dikaitkan dengan Polri karena Haris menjadi domain KPK.
Ya, KPK dan Polri solid, solid.
Tidak ada, tidak ada, tidak ada.
Itu domainnya KPK ya.
Aris itu anak buahnya Pak Agus Raharjo, bukan.

Meski dituding sebagai orang yang powerful atau berpengaruh oleh Aris Budiman,
Novel justru tidak ingin melaporkan kembali.
Novel lebih memilih fokus dengan upaya penyembuhan kedua matanya.
Ia menduga laporan Aris Budiman hanya pengalihan isu terhadap kasus penyiraman dirinya.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.